Sebanyak 45 penumpang dan ABK kapal feri Bandeng milik ASDP Ternate yang tenggelam di perairan Loloda, Kabupaten Halmahera Barat, berhasil dievakuasi tim SAR gabungan ke Pelabuhan Ahmad Yani Ternate.
Para penumpang dievakuasi menggunakan kapal nasional Sarpandu Dewanata ke Pelabuhan Ahmad Yani, Ternate.
Setibanya di Ternate, ke-45 korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Casan Basoire menggunakan ambulan dan bus milik TNI Angkatan Laut.
Menurut pihak Basarnas Ternate masih ada 5 penumpang yang dinyatakan hilang dan hingga kini masih dilakukan pencarian di lokasi tenggelamnya kapal.
KM Feri Bandeng mengalami kecelakaan laut saat melakukan perjalanan dari Pelabuhan Tobelo menuju Pelabuhan Bitung, Provinsi Sulawesi Utara pada Rabu kemarin.
Masih tetap melaksanakan pencarian pada pagi hari ini dengan melibatkan satu unit kapal Nusantara untuk melaksanakan pencarian 5 korban yang belum ditemukan.
Laporan 42 TOB awal, dan pada saat kami melaksanakan pencarian kami menemukan 45 orang.
Dan saat ini pada pagi hari tadi Kapal motor feri Bandeng yang berangkat.

Setelah menerima informasi dari ASDP Ternate terkait tenggelamnya kapal motor Feri Bandeng, pihak Basarnas kelas B Kota Ternate langsung mengerahkan bantuan melakukan pencarian.
KMP Feri Bandeng yang tenggelam mengangkut 42 orang dengan rincian 24 penumpang dan 18 anak buah kapal.
KMP Bandeng juga mengangkut 8 unit truk sedang.